Peri penutup kasur.
Teddy kecil tersayang jatuh sakit dan agak bosan karena tidak ada yang bisa dilakukan dan diajak bermain sepanjang minggu.
Hana, di mana ibu? Aku ingin menanyakan sesuatu padanya.
Oh Teddy, ibumu telah menjagamu sepanjang malam. Dia baru saja pergi untuk berbaring sebentar.
Kau tidak ingin kami membangunkannya, kan?
Tapi aku sungguh ingin menanyakan sesuatu.
Mengapa kau tidak memberitahuku apa yang ingin kau tanyakan padanya? Mungkin bisa kubantu.
Ya, aku ingin bertanya padanya apakah aku boleh makan biskuit dan bukan hanya susu dan bubur.
Oh tidak, Teddy, kau tidak boleh. Kau tahu bahwa dokter telah mengatakan kau tidak boleh makan apa pun selain susu dan bubur, iya kan?
Aku yakin segera setelah kau lebih baik, kau dapat makan semua camilan yang kau inginkan.
Kau membutuhkan yang lain.
Teddy berbaring di tempat tidur, merasa kesepian dan sengsara.
Dia berharap ibunya akan datang dan membacakan cerita untuknya.
Dia berharap dia bisa keluar dan bermain.
Dia berharap dia bisa makan biskuit jika tidak ada yang lain.
Sedikit yang dia tahu, seorang pengunjung akan tiba.
Oh, astaga, astaga, pendakian yang luar biasa.
Siapa yang kau pikirkan? Aku adalah peri penutup kasur.
Aku tidak tahu siapa atau apa itu.
Nah, itu spray.
Kami peri penutup kasur tinggal di antara manusia, di rumah mereka, dan menjaga anak kecil sepertimu, Teddy.
Apakah kau ingin aku menunjukkan sebuah cerita, Teddy?
Tidak, tidak, maksudku menunjukkan sebuah cerita.
Oke, kau akan melihat apa yang aku maksud. Ayo main game.
Pilih salah satu kotak di panel depan.
Ayo, pilihlah salah satu.
Hmm, baiklah, kupikir aku akan memilih yang kuning itu.
Baiklah, lihat saja terus dan jangan mengalihkan pandangan sampai aku selesai menghitung sampai 7 kali 7.
Kemudian kau akan melihat kisah kotak kuningmu.
Satu, dua, tiga, empat.
Jangan berpaling dari kotakmu.
47.
48.
49.
Kau
Lihat kastil di atas sana, Teddy.
Di kastil itu tinggal seorang putri yang tersihir.
Dia telah tertidur selama 100 tahun.
Menunggu pahlawannya datang dan menyelamatkannya.
Kau bisa menjadi pahlawan yang menghilangkan tidur panjangnya selama 100 tahun dan menyelamatkannya kalau kau mau.
Ikutlah denganku, Teddy.
Teddy sangat tidak percaya.
Dia hampir tidak bisa mengenali dirinya.
Dia tampak tinggi, lebih kuat, dan mengenakan pakaian yang sesuai dengan seorang pangeran.
Akan kulakukan. Aku akan menyelamatkan sang putri.
Maka pergilah Teddy menaiki tangga yang berkelok-kelok untuk menyelamatkan putri kastil emas.
Beranilah, Teddy, kuatlah.
Dan waspadalah terhadap apa yang kecil dan abu-abu.
Perasaan tenggelam menguasai Teddy saat dia membuka pintu kastil dan berjalan masuk.
Aula depan yang besar memiliki lima dinding.
Tiga dari dinding itu memiliki pintu tinggi, satu bertatahkan berlian, yang lain dengan batu rubi, dan yang ketiga dengan zamrud.
Pertanyaannya adalah, di balik pintu yang mana ada putri yang tersihir?
Saat Teddy berdiri di sana meresapi semuanya, dia mendengar bisikan sebuah lagu.
Masuk, keluar, keluar, masuk.
Secepat kilat aku menenun dan meminta.
Kadang mungkin salah, kadang mungkin lupa.
Tapi jaring laba-labaku akan selesai.
Suara itu sepertinya berasal dari dinding keempat.
Di atas pintunya terbentang tirai jaring laba-laba keperakan.
Di jaringku yang bersinar aku duduk untuk melihat-lihat dan beristirahat.
Aku telah beristirahat lalu secepat kilat aku mulai lagi.
Sepertinya Teddy kecil telah menemukan makhluk yang bisa dia minta bantuannya.
Makhluk yang kecil dan beruban.
Tahukah kau di mana lokasi putri tersihir yang ingin aku selamatkan di sini?
Oh, sangat menyenangkan melihat pahlawan sang putri akhirnya ada di sini.
Di mana lagi sang putri berada jika tidak di balik pintu zamrud?
Yang paling indah dari semua permata di dunia.
Dalam kegembiraannya, Teddy bergegas ke pintu Zamrud.
Bahkan lupa berterima kasih kepada teman kecilnya yang kelabu.
Dia membuka pintu dan melangkah keluar, tapi sayang, dia menemukan dirinya kembali di luar gerbang kastil.
Nah, Teddy, kau mencoba, tapi kau harus tahu lebih baik daripada membuka pintu zamrud.
Tidak apa-apa, haruskah kita mengakhiri cerita ini dan kembali?
Tidak, tidak, tidak. Biarkan aku mencoba sekali lagi.
Mungkin kali ini aku bisa menyelamatkan sang putri.
Baiklah, tapi bawa ini bersamamu kali ini. Mungkin itu akan berguna.
Dan ingatlah, waspadalah terhadap itu yang kecil dan abu-abu.
Sang pahlawan memang bijaksana. Dia pernah gagal tapi masih bisa berhasil.
Zamrud kusam berlian cerah.
Begitu pula kebijaksanaan yang bersinar seperti cahaya.
Tentu saja, pintu berlian.
Begitu Teddy membuka pintu berlian, dan sebelum dia bisa berbalik dan berterima kasih kepada laba-laba.
Dia berputar menuruni bukit kaca yang mulus dan dia kembali ke taman emas.
Jadi, apakah kau tahu lebih baik untuk membuka?
Pintu berlian? Tidak, aku tidak tahu.
Kau seharusnya memperhatikan peringatanku. Mungkin kau bukan satu-satunya, Teddy.
Sepertinya kita harus pulang.
Biarkan ku coba untuk terakhir kalinya. Kali ini aku akan menemukan sang putri.
Baiklah, satu kesempatan terakhir. Bawalah ini bersamamu karena ini dapat membantumu.
Begitu dia menyerahkan biji pohon ek, itu secara ajaib berubah menjadi piala emas dengan batu-batu berharga.
Teddy kemudian melompat melintasi tangga kaca. Dia menyelipkan piala emas di saku belakangnya.
Kali ini dia bahkan tidak berbalik untuk melambai pada peri.
Dia fokus, suaranya terdengar di telinganya.
Waspadalah terhadap apa yang kecil dan abu-abu.
Pahlawannya lebih bijak dari sebelumnya. Coba pintu merah.
Coba pintu merah. Buka pintu ruby dan kau tidak perlu mencari sang putri lagi.
Tidak, kau telah mengirimku kembali dua kali. Aku tidak akan tertipu untuk ketiga kalinya.
Ketika Teddy berdiri di depan laba-laba itu, dia berhenti membuat jaringnya dan Teddy melihat di salah satu sudut sebuah pintu kuning kecil.
Tersembunyi di balik seluruh jaring yang telah dipinta laba-laba itu.
Jelas baginya pintu mana yang harus dilalui.
Teddy meraih pedang ajaibnya.
Pintunya kuat seperti baja, tapi dia memotong pintu dengan satu gerakan cepat.
Teddy dengan hati-hati berjalan masuk. Dia melihat halaman emas yang besar.
dan airnya bergerak ke dalamnya
Dan air mancur memercik ke dalam kolam emas.
Teddy langsung melihat putri emas.
Dia tersihir, tertidur di sofa emas, dan dia mempesona.
Sejenak, Teddy terpesona olehnya.
Dia kemudian menenangkan diri dan memanggilnya.
Putri, Putri, bangun, kita harus pergi.
Sang putri diam saja.
Teddy kemudian melihat ke air mancur terdekat dan kembali menatap sang putri.
Dia mengisi piala ajaib dan memercik sang putri dengan air.
Dia terengah-engah, seolah-olah seseorang mengembuskan nafas kehidupan ke dalam dirinya.
Dan dia membuka matanya perlahan.
Apakah kau akhirnya datang?
Mata Teddy juga melebar.
Dia melihat sekeliling dan melupakan laba-laba itu.
Tapi si laba-laba tidak melupakan Teddy.
Dia merangkak melintasi lantai menuju sang putri.
Teddy melompat ke depan dan menginjak kakinya.
Laba-laba itu sekarang tidak lebih dari noda abu-abu di lantai yang bersih dan melengking.
Kastil emas bergemuruh dan bergetar.
Sang putri bangkit dan memegang tangan Teddy.
Kau telah mematahkan sihirnya.
Kau akan memerintah kastil emas dan akan menjadi rajaku.
Oh, tapi aku tidak bisa karena.
Sang putri menyeretnya melintasi halaman dengan enggan.
Teddy akan merindukan ibunya.
Dia tidak bisa menjadi raja emas.
Dan semua ini milikmu.
Begitu sang putri mendorong pintu dan Teddy melihat sekeliling, kastil emas itu hilang.
Dia kembali ke tempat tidur, terduduk.
Selimut sutra menutupi lututnya.
Dia mendengar Hana di dapur di bawah.
Kisah Kota Kuning.
Apakah kau menyukainya?
Oh, bukankah itu indah?
Dia berbaring sebentar, berpikir dan tersenyum pada dirinya.
Sang putri itu sangat cantik.
Teddy kemudian mendengar langkah kaki ibunya.
Saat dia melihat peri penutup kasur, dia perlahan menghilang di balik selimut tempat tidur.
Oh, tolong jangan pergi.
Ibumu ada di sini.
Ibunya sudah membuka pintu dan dia berdiri di sana.
Dan tersenyum pada Teddy.
Dia terlihat tenang.
Betapa sulitnya untuk turun.